Pak Kades telepon.
Bapak ditunggu di balai desa.
Ya sudah kalau begitu, Pak Ustadz.
Saya mau tanya teh.
Pebri apa kabarnya?
Febri baik-baik saja, Pak Ustadz.
Berurusan Tuti yang jadi korban.
Iya, Pak Saum.
Tah, Soy, cepat-cepat saja dilamar sama kamu.
Biar nanti dia tidak kabur kalau kedua orang tuanya ada masalah lagi.
Sudah mau maghrib, Pak Saum.
Tidak enak kalau Pak Ustadz yang duluan ke musola.
Selalu saja menghindar kalau disebut sebut nikah.
Kalau kita membutuhkan pertolongan orang.
Kita akan melakukan apa saja untuk mencuri perhatiannya.
Misalnya, kita ingin mencuri perhatian atasan.
Kita datang, Pak.
Kita membungkuk, menunduk.
Membelikan minuman, membelikan makanan.
Berusaha untuk menarik simpatik.
Supaya apa yang kita minta dikabulkan.
Bahkan tidak jarang yang rela mengemis, memohon, menyembah-nyembah, menjilat-jilat.
Supaya keinginan kita dikabulkan.
Tapi kepada Allah kita tidak ingat sama sekali.
Tidak pernah menyembah, tidak pernah bersujud, tidak pernah mengemis, tidak pernah memohon.
Padahal yang memberikan kita segalanya adalah Allah. Dunia terbalik.
Bilang dunia terbalik.
Kamu teh kayak anak kecil.
Mendengarkan tausiah cuma menunggu perkataan dunia terbalik.
Udah waktunya maghrib.
Ya memang harus iya.
Hebat kamu eh.
Yuk, mari, aku udah lewat.
Kamu teh sekarang udah menikah.
Biar nggak dagang.
Yaudah, kamu urusin dagangan kamu.
Yaudah, Neng, akang berangkat dulu nya.
Juga berangkat ya, Bi.
Kerja yang rajin.
Gak usah, Cibos.
Kamu ambil yang lain aja.
Kita makan yuk.
Makan di mana, Ceng?
Di rumahnya Akum.
Kita makan di restoran.
Kamu udah buka restoran, Kum?
Bukan restorannya Akum, Doi.
Tapi restorannya orang lain.
Restoran siapa, Ceng?
Saya juga nggak tahu.
ini percobaan biasa
Mau latihan cai-caian, tunggu saya pulang ya. Siap, Pak Ustadz RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, Pak. Bismillah.
Saya mau berhenti ngejar ngejar cewek.
Mau lupain Dokter Clara.
Mau lupain Bu Guru Yola.